Kita juga patut bersyukur bahwa indeks.
Di negara-negara lain.
Sangat tajam. Bahwa
Bursa kita sekarang ini.
Anak-anak muda di bawah.
Tahun dan
Persen adalah.
Betul-betul masih sangat.
Dan dengan optimisme.
Tapi waspada dan hati-hati.
Tantangan di tahun 2025.
Yang sulit dihitung.
Ekonomi kita masih bisa tumbuh.